Kapal cepat Cantika Express 77 terbakar pada Senin siang kemarin.
Dalam peristiwa yang terjadi di perairan Naikliu, Kabupaten Kupang ini.
Belasan orang dilaporkan tewas termasuk satu anak balita.
Sementara itu lebih dari 300 penumpang dapat dievakuasi.
Dan hingga kini proses pencarian di lokasi kebakaran masih terus dilakukan.
Orang termasuk satu anak balita dinyatakan tewas.
Dalam kebakaran kapal cepat Cantika Express 77.
Di perairan Naikliu, Kupang pada Senin siang.
Adapun ratusan penumpang yang selamat dalam peristiwa tersebut.
Telah dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Yohanes Kupang.
Untuk menjalani perawatan.
Para korban rata-rata mengalami hipotermia dan luka bakar hingga 40%.
Berdasarkan data sementara, hingga Selasa siang,
Total penumpang kapal Cantika Express yang dievakuasi 327 orang.
Termasuk 15 korban tewas dari total kapasitas penumpang kapal 350 orang.
Sementara itu menyangkut pemicu kebakaran,
Pihak berwenang menyatakan masih melakukan penyelidikan mendalam.
Namun petugas menduga api berasal dari area kantin kapal.
Yang berada di antara ruang penumpang VIP dan kelas 3.
Dalam upaya pencarian, Basarnas menyebut.
Bakal melakukan penyisiran di lokasi kebakaran.
Karena diduga masih ada korban yang belum ditemukan.
Hingga siang ini proses evakuasi penumpang yang diselamatkan.
Masih terus berlangsung ke Pelabuhan Naikliu.
Menggunakan transportasi darat dan laut. Ini.
Masih terus dilakukan.
Pencarian dan penyelamatan oleh tim terpadu baik dari
Basarnas, dari Ditpolair Polda NTT, dan juga dari Angkatan Laut. Dan nelayan-nelayan juga banyak ikut.
Membantu. Jadi mudah-mudahan bisa segera kita ketahui jumlah yang pasti, yang selamat, yang meninggal, yang masih hilang dan belum ditemukan sampai saat.
Ini dapat ditindak lebih lanjut, melakukan pemeriksaan kepada semua pihak. Karena untuk layak berlayar.
Mendapatkan izin untuk bisa berlayar.
Itu kan harusnya semua hal telah diperiksa.
Peristiwa kebakaran kapal cepat Cantika Express.
Kapolda NTT membentuk tim khusus bersama KNKT.
Untuk mengungkap penyebab kecelakaan.
Dan menuntut pertanggungjawaban pihak-pihak yang bertanggung jawab.
Atas keselamatan pelayaran ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Belasan penumpang kapal cepat Cantika Express.
Dilaporkan meninggal dunia.
Sementara dari 300-an penumpang lain yang berhasil diselamatkan.
Sebagian di antaranya menderita luka bakar hingga 40%.
Kami bergabung dengan jurnalis Transmedia.
Media ada Krito Ngai di Kupang, Nusa Tenggara Barat.
Kristo, bagaimana kondisi terkini?
Dari proses evakuasi, proses pencarian.
Apakah ada lagi penumpang yang berhasil ditemukan?
Ya, selamat sore Mbak Puspa.
SAR melakukan penyisiran di lokasi kapal terbakar.
Dan di mana di situ para penumpang menyelamatkan diri.
Pada penyisiran hari ini.
Tim SAR hasil menemukan lagi tiga jenazah.
Yang diduga berjenis kelamin pria, wanita, dan seorang bayi.
Demikian Puspa.
Baik, bagaimana kemudian kondisi korban yang selamat, dibawa ke mana?
Kemudian apa bagaimana penanganannya sampai dengan hari ini, Kristo?
312 penumpang yang berhasil ditemukan.
Dengan di antaranya meninggal dunia.
8 orang yang masih merasa melakukan perjalanan menggunakan.
Memilih untuk dievakuasi dari Naikliu ke Kota Kupang menggunakan jalan darat.
Mereka sudah melakukan sekitar lalu dan dipastikan sekitar 5 jam akan tiba di Jepang.
Sementara untuk para korban yang
Dirawat intensif.
Di UGD Rumah Sakit Umum Johannes Kupang.
Salah satu caranya seorang ibu.
Belum diketahui identitasnya dalam kondisi kritis.
Saya berdiri sekarang di kamar jenazah Rumah Sakit Polisi Bhayangkara Titus Uli.
Di sini masih sisa dua jenazah.
Yang belum diidentifikasi.
Dan belum dipanggil oleh keluarganya.
Yang lainnya yang tadi sudah diambil oleh keluarga.
Baik, baik. Artinya.
Sementara proses pencarian penyebab kebakaran.
Pihak kepolisian dan.
Tim sedang berusaha untuk melakukan penyelidikan yang lebih dalam.
Baik, artinya saat ini proses identifikasi korban meninggal dunia masih berlangsung.
Kita tunggu update terbaru nanti soal kapal penumpang terbakar di sana.
Terima kasih banyak Kristongai atas informasi Anda.